Pertemuan antara Menko Polhukam dengan Panglima TNI pada Kamis pagi.
Menghasilkan kesepakatan dalam penyelesaian konflik Papua.
Kedua pejabat negara ini sepakat.
Penanganan Papua harus dilakukan melalui pendekatan kesejahteraan.
Bukan melalui senjata.
Secara teknis, TNI akan lebih banyak menggelar operasi teritorial.
Dibandingkan operasi tempur.
Intinya itu pendekatan Papua itu adalah.
Yang komprehensif dan sinergis.
Artinya di Papua itu pendekatannya bukan senjata.
Komprehensif, meliputi semua hal.
Sinergis mencakup semua lembaga yang terkait bersama-sama.
Untuk mengetahui lebih detail situasi di Papua.
Jenderal TNI Andika Perkasa juga berencana mengunjungi Papua minggu depan.
Dasar hukum yang memang sudah dikeluarkan oleh pemerintah.
Dan itu nanti secara detail.
Akan saya jelaskan.
Pada saat saya di Papua minggu depan.
Peneliti LIPI Adriani Elizabeth menilai kesepakatan itu positif.
Namun demikian diperlukan dialog atau konsultasi publik terlebih dahulu.
Untuk mengetahui keinginan sesungguhnya dari masyarakat Papua.
Wilayah dan demografi Papua yang unik memerlukan pendekatan yang berbeda.
Selain itu, dibutuhkan rasa saling percaya.
Untuk menentukan jalan yang terbaik bagi Papua.
Untuk melaksanakan pendekatan baru ini kan perlu dukungan.
Jadi kan tidak bisa mengusulkan sesuatu yang tidak dimengerti.
Ya, otomatis kurang mendapatkan support gitu.
Nah, ini langkahnya ini jangan keliru menurut saya.
Yang disampaikan sudah baik ya.
Sudah baik, sudah tepat ya untuk menyelesaikan konflik yang sudah sangat lama di Papua.
Tapi juga caranya harus itu tadi berkonsultasi.
Menyampaikan, kemudian ya dipahami oleh Papua ya supaya mendapat legitimasi juga gitu.
Pola pendekatan kesejahteraan memang merupakan salah satu pendekatan terbaik dalam penyelesaian konflik.
Namun harus dipahami, pola ini memerlukan waktu yang tidak sebentar dan dukungan dari semua pihak.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.